Pada Rabu malam, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengadakan perayaan Natal secara virtual yang ditayangkan di kanal YouTube.
Carol Natal yang tahun lalu dapat disaksikan langsung di berbagai area publik di Jakarta,
Kali ini digelar secara virtual di 7 titik.
Antara lain di Bundaran HI,
Di dalam MRT.
Dan di Kota Tua.
Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan, dalam pesan Natalnya menyatakan,
Mengapresiasi dan berterima kasih kepada jemaat gereja.
Yang merayakan Natal dengan mengedepankan protokol kesehatan.
Untuk mencegah penularan COVID-19 dan melindungi sesama.
Atas nama pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kami mengucapkan selamat merayakan Natal kepada seluruh umat Kristiani di Jakarta.
Seperti kita ketahui, tahun ini kita menghadapi suasana pandemi.
Karena itu perayaan tentu akan berlangsung dengan
Izinkan saya menyampaikan.
bisa memperkuat kekuatan dan kekuatan yang berbeda
terima kasih dan apresiasi kepada seluruh jemaat gereja
Yang pada tahun ini merayakan Natalnya dengan mengedepankan protokol kesehatan.
Mencegah penularan dan melindungi sesama.
Semoga suasana perayaan yang berbeda.
Tidak mengubah hikmatnya, kedamaiannya, kehangatannya, keteduhannya.
Bahkan bisa justru memperkuat.
Rasa persaudaraan, rasa saling mengasihi antar sesama kita.
Terlebih di masa yang penuh dengan ujian ini.
Selain itu, Pemprov DKI memasang pohon Natal setinggi 12 meter di kawasan Thamrin 10, Jakarta Pusat.
Pemasangan pohon Natal di salah satu pusat kuliner ibu kota itu dilakukan sejak 4 hari lalu.
Pohon Natal ini dihiasi lampu LED tiga dimensi.
Sepanjang 260 meter.
Yang terdiri atas 13 bagian.
Lima warna lampu menghiasi pohon Natal.
Yakni kuning, merah, hijau, biru, dan merah muda.
Dengan ornamen antara lain berbentuk bola, kado, serta lonceng.
Kalau untuk permainan lampu sebenarnya tidak ada.
Jadi kita ambil steel color gitu ya.
Untuk menandakan bahwa ini pohon Natalnya cukup meriah juga.
Tapi dengan satu tema yang sama, yaitu kebersamaan dalam kesederhanaan.
Jadi tidak perlu menunjukkan bahwa kita dalam kategori kayak hura-hura segala macam.
Tapi ini lebih ke celebrate gitu, celebrate untuk Christmasnya.
Untuk keamanan instalasi, pohon Natal ditopang 4 kawat baja yang diikat di tiang lampu di sekeliling pohon Natal.
Pohon Natal tersebut direncanakan dipasang hingga 1 Januari 2022.
Tema yang diangkat pada pohon Natal milik Pemprov DKI pada masa pandemi kali ini adalah
Penuh kebersamaan dalam kesederhanaan.
Salah satu wujud kesederhanaan tersebut adalah penggunaan kain daur ulang pada hiasan bola dan kado di pohon Natal tersebut.
Edi Dwirianto, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.